Gempa bumi dengan magnitudo 7,1 mengguncang wilayah Kepulauan Talaud, Sulawesi Utara pada pukul 10.39 waktu Indonesia Barat.
Getaran gempa tersebut dirasakan warga Manado.
Usai gempa, suasana kota Manado terlihat normal, masyarakat juga tidak terpengaruh dengan isu tsunami.
Menurut Kepala Seksi Data Informasi BMKG Manado Edward Henry Mengko, gempa tersebut tidak berpotensi terjadi tsunami.
Ditinjau lokasi epicenter dan kedalaman, gempa ini dipicu oleh aktivitas subduksi lempeng laut Filipina yang mengunjam ke bawah Pulau Mindanao, Filipina.
Kepada masyarakat Kepulauan Sangihe dan Talaud, BMKG Manado mengimbau agar tetap tenang dan tidak terpancing isu-isu yang tidak bertanggung jawab.
Dampak dari gempa bumi itu yaitu masyarakat di Kepulauan Talaud, di seluruh Kepulauan Talaud merasakan gempa bumi dengan intensitas sampai
MMI, kemudian.
Dirasakan juga di Kabupaten Sangihe, dirasakan juga di Kabupaten Sitaro, kemudian sangat lemah dirasakan di Manado, juga di Jailolo dan di Ternate di Maluku Utara.
Tapi sejauh pantauan kami sampai dengan saat ini, kami juga berkoordinasi dengan BPBD Kabupaten Talaud dan pihak TNI di sana.
Tidak ada kerusakan dan tidak ada korban jiwa atau korban luka akibat gempa bumi yang tadi terjadi.
Memang BMKG mendeteksi gempa ini tidak mampu membangkitkan kekuatan signifikan.
Kekuatan gelombang tsunami yang signifikan. Jadi kita tidak mengeluarkan informasi peringatan dini tsunami. Demikian.